KPK menggelar konferensi pers terkait tindak pidana pencucian uang yang melibatkan anggota parlemen.
Dan langsung saja kita akan menuju ke KPK sekarang.
Pengembangan penyidikan, penyidik juga menemukan ketidaksesuaian jumlah aset yang dimiliki dengan penghasilan yang sah.
Terkait dengan dugaan penerimaan tersebut, KPK kemudian menemukan dugaan tindak pidana pencucian uang dalam hubungan dengan perbuatan menempatkan.
Mentransfer, mengalihkan, membelanjakan, membayarkan, menghibahkan, menitipkan, membawa ke luar negeri, mengubah bentuk.
Menukar dengan mata uang atau surat berharga atau.
Perbuatan lain atas harta kekayaan yang diketahui atau patut diduga merupakan hasil tindak pidana korupsi.
Dengan tujuan menyembunyikan atau menyamarkan asal-usul harta kekayaan tersebut.
Dan atau menyembunyikan atau menyamarkan asal-usul sumber lokasi peruntukan pengalihan hak atau kepemilikan yang sebenarnya atas.
dan atau menyembunyikan atau menyamarkan asal usul sumber lokasi peruntukan pengalihan hak atau kepemilikan yang sebenarnya atas harta kekayaan
Merupakan hasil tindak pidana korupsi.
Yang diduga dilakukan oleh tersangka YWA sepanjang periode jabatannya sebagai anggota Komisi 5 DPR RI periode 2004.
Terhadap YWA disangkakan melanggar pasal 3 dan atau pasal 4 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2000.
Tentang pencegahan dan pemberantasan tindak pidana pencucian uang.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Ywa juga sudah kita proses sebelumnya dalam dugaan penerimaan suap.
Dan saat ini sedang menjalani proses persidangan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Hari ini juga dilakukan pemeriksaan terhadap dua.
Orang saksi di Makobrimob Polda Maluku.
Dua orang saksi dari PNS setempat untuk diperiksa sebagai saksi untuk tersangka YWA.
Demikian untuk pengembangan perkara terkait dengan PUPR.
Berikutnya saya sampaikan materi update hari ini.
Hari ini diagendakan pemeriksaan dua orang saksi dan satu orang tersangka untuk tiga perkara.
Ada beberapa saksi tambahan.
Pertama, dua saksi untuk kasus yang terkait dengan pengadaan pekerjaan pembangunan ruang perawatan kelas 1, kelas 2, VIP.
Di RSUD Damanhuri Barabai, Kabupaten Hulu Sungai Tengah.
Saksi untuk tersangka Don yang pertama.
Itu tadi baru saja kita mendengar konferensi pers yang dibacakan oleh juru bicara KPK Febri Diansyah.
Yang kembali menetapkan seseorang anggota DPR Komisi 5 berinisial YWA.
Yang diduga menerima uang 20 miliar rupiah dalam kapasitasnya sebagai anggota DPR.
Dalam proyek infrastruktur kalau tidak salah di Kementerian PU dan PR.
Dengan juga pasal.
Yang dituduhkan adalah pasal tindak pidana pencucian uang.
Karena YWA ditengarai melakukan dugaan TPPU atau tindak pidana pencucian uang.
Atas harta kekayaan yang ditengarai hasil dari korupsi dan juga penyuapan.
Ywa sendiri selain ditetapkan sebagai tersangka kasus tindak pidana pencucian uang.
Yang baru saja dibacakan oleh Febri Diansyah.
Ywa sendiri saat ini tengah dalam persidangan dalam kasus tindak pidana korupsi juga.
Dalam kasus suap yang kemudian saat ini masih dalam rangkaian persidangan di pengadilan Tipikor.
Itu tadi pengumuman tersangka baru dari Komisi Pemberantasan Korupsi. Kita.